Zaman sekarang tuh.
Susah nyari anak muda baik kayak si Boy.
Ngomongnya bagus, sopan santunnya bener.
Suara ajannya bagus.
Saya juga baru dengar, Pak.
Biasa sih suara bapak-bapak.
Tapi ini kayaknya suara anak muda.
Di sekolah ini juara umumnya Boy Wirawan, Pak.
Boy juara umumnya.
Masih pusing, mual, lemes.
Masih di tempat tidur, males turun.
Ya udah kalau gitu kita langsung ke dokter ya.
Mas jemput kamu langsung kita ke rumah sakit kalau perlu ya.
Ini cuma butuh istirahat aja kok.
Mas, tolongin aku ya, Mas ya.
Jangan ganggu aku cuma butuh istirahat.
Mas juga sebentar lagi nyampe rumah kok.
Dalam perjalanan sekarang.
Masih aja ingat, padahal dia lagi sakit.
Apa benar rumahnya Raya Kitty di sini?
Sampai saat ini benar. Karena
Ada titipan surat.
Buat Neng.
Kamu senang banget? Ah, ini.
Besok ada di Sentul.
Mereka ngundang aku.
Abah, Abah yang sabar ya.
Kita pulang ke Bandungnya.
tidak neng tidak
Tidak. Neng ulah ikutan balapan lagi, Neng.
Abah tidak kuat lihat kamu cilaka, Neng.
Apa?
Demi kebaikan si Neng.
Kok Abah inget Neng pernah jatuh sih?
Jangan-jangan selama ini Abah pura-pura ya?
Pura-pura amnesia, Bah.
Abah pura-pura cuma buat Neng gak ikut balap lagi.
Bener-bener emang kecewa sama.
nah nyuruh neng
Ngambek atuh ya.
Neng mah kecewa sama Abah.
Ternyata selama ini Abah bohongin Neng.
Bukannya tega, Neng.
Abah teh kudu melakukan ini.
Kamu teh anak abah satu-satunya.
Abah tidak punya siapa-siapa lagi di dunia selain Neng.
Neng ada apa-apa itu unggul. Ya.
Abah menghalalkan segala cara tuh untuk melindungi Neng.
Ya sudah atuh, Neng.
Kalau Neng memang tidak mau pulang ke Bandung tidak apa-apalah, sok.
Asal Neng jangan ikut balapan lagi ya.
Enggak. Enggak ada kita pulang ke Bandung dan Neng tetap mau balapan.
Tong pundung atuh.
Ke Abah ya, gak baik pamali sama orang tua ngambek.
Abah teh ngelakuin ini kan semata-mata Abah teh sayang pisan sama Neng.
Abah takut Neng kenapa-napa.
Ya makanya abah teh pura-pura manusia ya.
Tapi nggak gini juga, Bah.
Neng tuh paling gak suka kalau dibohongin.
Subhanallah, Neng, maafin Abah ya.
Abah nih melakukan ini demi kebaikan Neng.
Supaya Neng mau pulang ke Bandung.
Ya, di Jakarta tidak aman.
Teh masih dendam pisan sama kita, Neng.

tapi tanpa abah sadari abah juga udah nyakitin neng dengan cara abah ngebohongin neng
Juara kelas ya? Selamat ya. Aduh.
Sorry nih gue gak bisa lama-lama soalnya ada urusan. Sorry ya.